Usai Komisi Pemberantasan Korupsi mengabarkan pemanggilan ex-Menteri Pertanian pada Rabu 11 Oktober atau hari ini pada pukul 10 pagi.
Partai Nasdem mendorong proses hukum yang berjalan harus tetap berlangsung.
Sekretaris Jenderal Partai Nasdem Hermawi Taslim menyebut partainya menjunjung tinggi nilai hukum di Indonesia.
Ia menyebut akan menghormati proses hukum, termasuk prinsip praduga tidak bersalah.
Nasdem berharap dalam kasus ini KPK bisa menegakkan hukum yang sebenar-benarnya dan transparan kepada publik.
Saat ditanya soal kehadiran Yasin Limpo untuk memenuhi panggilan KPK,
Taslim menyebut Partai Nasdem menyerahkan kepada kuasa hukum Yasin Limpo untuk menangani proses yang berlangsung di KPK.
Kita sejak awal memang mendorong beliau untuk taat hukum.
Mendorong beliau untuk konsentrasi menghadapi proses hukum ini.
Dengan meminta beliau untuk mengundurkan diri dari jabatan Mentan.
Pada prinsipnya kita menjunjung tinggi hukum.
Mempercayai hukum sebagai bentuk penyelesaian masalah di Indonesia.
Dan berprinsip equality before the law dengan memperhatikan prinsip-prinsip azas praduga tidak bersalah.